Rumah orang tua Fitria Diana di Desa Sitanggal, Kecamatan Larangan, Brebes, Jawa Tengah digeledah polisi.
Fitria Diana atau Pipit adalah istri pelaku yang menyerang Menko Polhukam Wiranto.
Petugas Polres Brebes memasang garis polisi mulai dari ujung gang hingga menuju rumah Sunarto.
Untuk beberapa lama, selama proses penggeledahan, jalan tersebut steril dan tertutup untuk umum.
Fitria Diana atau Pipit adalah istri pelaku yang menyerang Menko Polhukam Wiranto.
Fitria Diana dikenal warga sebagai
Gadis pendiam.
Usai lulus sekolah sanawiyah, ia tidak melanjutkan sekolah ke tingkat SMA.
Tahun 2016 dia memilih merantau ke Jakarta untuk membantu perekonomian keluarga.
Keluarga Pipit bisa dikategorikan tidak mampu.
Kedua orang tuanya bekerja sebagai buruh tani.
Karena masalah biaya, Pipit tidak melanjutkan sekolah ke jenjang SMA.
Di Jakarta, Pipit bekerja di perumahan sebagai babysitter.
Wanita itu juga pernah bekerja sebagai pelayan warteg.
Ya, anaknya baik sih.
Enggak ini enggak.
Malah di rumah juga baik.
Nggak ada apa.
Tanda-tanda dia itu menyimpang atau aneh itu?
Dia itu berangkat ke merantau itu mulai kapan?
Ya udah lama, biasanya sih kalau nggak di perumahannya di warteg.
Oh, kerjanya di situ.
Selama merantau, Pipit hanya pulang sekali dalam setahun, yaitu setiap Lebaran.
Namun sebulan lalu, Pipit pulang bersama calon suaminya.
Diduga, lelaki yang dikenalkan Pipit adalah Syahril Alamsyah.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.